Udah dapat pacar baru?
Apaan sih pertanyaannya?
Kayak gak ada pertanyaan lain aja.
Jadi perempuan harus gerak cepat.
Ibu juga dulu begitu.
Suaranya bagus ya.
Pasti orangnya cantik tuh, Kang.
Mama juga bilang begitu.
Suara Akang bagus.
Tapi anak-anak setuju nggak ya?
Kalau kita diwawancarain.
Yang ganteng, cakep.
Suruh main kemari.
Pasti dapat kabar dari Mbak Ipa.
Lu percaya sama Maipah?
Lagian siapa yang mau sih sama anaknya si Loyo?
Si Andri itu diputusin.
Jadi bujangan seumur hidup dia.
Sama yang begituan.
Kalau beneran si Andri punya pacar lagi gimana?
Kayak gak kenal Mbak Ipa aja.
Kalau ada yang datang.
Ke rumahnya Maib.
Hah?
Itu pasti orang bayarannya.
Ngaku-ngaku.

Orang kalau istirahat itu.
dia pake pembeli fungskap sama aku

Kemarin 2 hari beda banget.
Sekarang udah berubah lagi.
Oke.
Mandanatik.
Kasihan si Mamat.
Kemarin bikin masalah sama Pak Muhyiddin.
Sekarang sama Maipah.
Baru? Ya kalau udah ada buruan.
Abang yang tidur di sini, tidur di kamar.
Biarin gue tidur sini ya.
Gue takut tidur di kamar.
Bagaimana sih ini? Ini ruang tamu nih.
Bukan dibantu mikir.
Jalan keluarnya gimana nih? Enggak.
Ado apo, Mida?
Udah dapet kabar belum? Kabar apa?
Itu si Selvi sama si Andri sudah putus.
Dan sekarang si Andis sudah punya pacar baru.
Ndak boleh samo suami ambo.
Uni mah begitu.
Kita yang cari itu.
Amboi ndanga sajo yo.
Sudah putus, sudah bubar.
Dan sekarang si Andri itu udah punya pacar baru.
Besok pacarnya si Andri.
Mak Ipah udah setuju.
Kayaknya mau buru-buru nikah.
Mungkin dia mau tanya tentang mama.
Yang hamil di usia.
Di usia.
Iya Kang, udah.
Kalau kalian keberatan.
Kehamilan mama jadi bahan skripsi orang.
Mama juga nggak tahu ya, Pak.
Indri gak nyangka aja.
Orang lain aja kagum sama Mama.
Masa sih Indra enggak?
Ya, Indri sama Indra setuju.
Kalau Andri sih tergantung.
Oma udah tahu belum?
Oma seneng banget.
Hah?
alhamdulillah ada seneng
Ada udang dibalik peyek.
Apanya sih yang mesti lu panikin?
Kalau si Andri punya pacar duluan gimana?
Ini sih kagak mikirin anaknya si Mina. Ini mikirin si Empi. Kalau kau duluan.
Eh, Pipi, gimana? Udah dapat pacar baru?
Ibu apaan sih pertanyaannya? Kayak gak ada pertanyaan lain aja.
Jadi perempuan harus gerak cepat. Ibu juga dulu begitu.
Pagi putus, sore udah dapet yang baru.
Mestinya malu lo ngomong begitu, bukannya bangga.
Kalau ini kagak begitu, ini kagak dapet abang dong.
Pacar barunya Mas Andre mau datang ya?
Tapi naroknya berantakan.